Sabar, saya sudah telepon polisi ya, sabar ya.
Aduh, saya juga takut sentuh.
Istri korban syok dan histeris menyaksikan suaminya dibunuh oleh terduga perampok.
Ia berhasil melarikan diri dan meminta bantuan warga di Jalan Raya Koya Barat, Jayapura, Papua.
Sabar ya, polisi ke sini ya.
Tidak, tidak, ini untuk polisi.
Bukan untuk saya, tidak, tidak, tidak akan.
Setelah terduga perampok pergi, istri korban kembali ke mobil yang masih berada di pinggir jalan raya.
Dan langsung berteriak untuk meminta tolong karena sang suami telah tewas di dalam mobil.
Tolong Kak, tolong dia dulu.
Korban adalah pemilik toko emas di Kabupaten Keerom bernama Nasarudin.

Mereka berkendara dari arah kota Jayapura hendak pulang.
Di tengah jalan, mereka dicegat oleh empat orang tak dikenal yang langsung merampas barang berharga milik korban.
Karena cukup menonjol korban meninggal dunia.
Dan kami atensi untuk segera melakukan penyelidikan cepat.
Terkait dengan dugaan dari empat pelaku yang melakukan.
Polresta Jayapura tengah menyelidiki kasus ini.
Serta memburu 4 terduga pelaku perampokan serta pembunuhan.
Andre Kriurwel, Jayapura, Papua.
Sabar, saya sudah telepon polisi e, sabar e.